Sekitar 5 hari ya.
Sudah sekitar 5 hari.
Dan ini memang peristiwa tumpahan minyak di Teluk Balikpapan diketahui setelah terjadinya kebakaran besar.
Sebuah kapal kargo dan satu perahu nelayan terbakar di tengah tumpahan minyak.
Lima nelayan meninggal akibat peristiwa ini.
Dan tumpahan minyak menyebar hingga belasan ribu hektar di perairan Teluk Balikpapan.
Hingga hari ke-7 pasca kejadian, belum ada tersangka yang ditetapkan dan belum ada pihak yang mengaku bertanggung jawab.
Saya diperkenankan ikut bersama tim patroli Badan SAR Nasional dan Bantuan Darurat Kota Balikpapan.
Yang rutin berpatroli pasca kebakaran hebat di Teluk Balikpapan.
Kami masih menemui genangan minyak yang masih belum sepenuhnya berhasil dibersihkan di perairan Teluk Balikpapan.
Tim patroli dipimpin oleh Mardi.
Tim ini juga menjadi salah satu tim penyelamat yang datang menantang api untuk menyelamatkan para korban kala itu.
Dan inilah kapal Ever Judger yang terbakar kala itu.
Kapal berbendera Panama ini masih dalam penyelidikan dan masih di lokasi yang sama saat terbakar.
Mardi menceritakan suasana mencekam yang merenggut 5 nyawa nelayan kala itu.
Boleh diceritain sedikit nih, waktu evakuasi ini seperti apa?
Di mana para korban dan prosesnya seperti apa?
Baik, pada saat kami tiba di lokasi kami sudah melihat memang kapal ini terbakar, Everjagger ini.
Sama ada kalau nggak salah.
Lihat dua titik lokasi api juga yang lain, banyak tumpahan minyak.
Dan kami melakukan evakuasi.
Pertama, tim SAR gabungan sudah menemukan juga dua korban.
Jadi akibat kebakaran ini ada 5 korban jiwa, baik dari ABK kapal ini maupun warga.
Kalau korban jiwanya dari orang yang memancing 5 orang, Pak ya.
Sedangkan korban yang selamat 20 orang yang berkewarganegaraan Cina dari Ever Jagger ini.
Dan sampai saat ini penyebab terbakarnya kapal masih dalam proses penyelidikan.
Termasuk bagaimana bisa ada tumpahan minyak merata, hampir merata di sekitar Teluk Balikpapan ini.
Dari lokasi kapal Everjudger yang terbakar, kami bergerak menelusuri Teluk Balikpapan.
Tim penanggulangan tumpahan minyak telah menyedot lebih dari 2.300 barel minyak yang tumpah di perairan Teluk.
Namun tak jarang kami masih melihat pekatnya genangan minyak di beberapa titik selama perjalanan.
Selain membersihkan tumpahan minyak, upaya mencari tahu penyebab dan sumber tumpahan minyak.
Belum selesai dilakukan.
Puluhan saksi sudah diperiksa.
Belum ada penetapan tersangka memasuki hari ketujuh pasca peristiwa kebakaran dan tumpahan ribuan barel minyak di Teluk Balikpapan.
Belum juga ada pihak yang berani mengaku bertanggung jawab atas indikasi pelanggaran pidana dan kejahatan lingkungan ini.
Yogi Tujuliarto, Balikpapan.